Sementara itu terkait penghentian reklamasi Teluk Jakarta, PT Mutiara Wisesa Samudra
Pengembang Pulau G di Teluk Jakarta menyatakan tunduk pada kebijakan pemerintah.
Dalam keterangan persnya, pengembang menyebut saat ini sedang melakukan kegiatan teknis merapikan lahan reklamasi.
Agar tidak menimbulkan masalah lingkungan.
Pengembang Pluit City mengaku mengantongi izin untuk menggarap proyek reklamasi ini.
Meski proyek reklamasi diputuskan ditangguhkan, Pluit City belum menerima salinan surat moratorium.
Pengembang juga menolak menjelaskan kerugian yang dialami akibat moratorium ini.
Atau mungkin ya sekitar 70 hektar. Artinya ketika kami hendak melakukan penghentian sementara.
Tentunya perlu dikaji, perlu dipertimbangkan, perlu dianalisa oleh mereka-mereka yang ahlinya dalam hal reklamasi.